Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 4 di DKI Jakarta resmi diperpanjang hingga 9 Agustus 2021 mendatang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan,
Perpanjangan ini akan dijalankan seperti PPKM level 4 yang sudah berlangsung sebelumnya.
Dikutip dari Detikcom, Anies Baswedan telah menerbitkan keputusan Gubernur nomor 966 tahun 2022.
Dalam aturan terbaru ini, Anies resmi mewajibkan vaksinasi bagi pekerja dan pengunjung.
Di sejumlah fasilitas publik komersial dan non-komersial, termasuk mal.
Dalam keputusan itu, Anies menjelaskan saat ini pusat belanja atau mal masih ditutup selama PPKM level 4 ini.
Akses hanya dibuka untuk pegawai toko yang melayani penjualan online maksimal 3 orang per toko, restoran, dan pasar swalayan.
Sebelumnya, pusat grosir Cililitan yang merupakan satu dari sejumlah pusat perbelanjaan di kawasan Jakarta Timur.
Sempat ditutup akibat PPKM darurat.
General Manager Pusat Grosir Cililitan Akup Sudarsa mengungkapkan,
Vaksinasi menjadi syarat mutlak bagi pedagang maupun pengunjung yang akan masuk ke pusat grosir Cililitan.
Sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Tentunya atas hal tersebut ya kami dari PGC menyambut dan melaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Kemarin kami melakukan trial operation ya, setelah beberapa arahan petunjuk dari dinas-dinas terkait.
Karena kami ada dalam pengawasan baik dari Dinas Kesehatan, Dinas Perdagangan, dan Pol PP DKI Jakarta tentunya.
Sementara dari cnnindonesia.com, pengusaha ibu kota yang terhimpun dalam Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia.
HIPPI DKI Jakarta menyambut positif kebijakan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
ketua hippi dki jakarta anies baswedan menyebutkan kebijakan gubernur dki jakarta anies baswedan
Jakarta, Sarman Simanjorang menilai putusan ini sebagai rencana Pemda menurunkan level PPKM dari level 4.
Menjadi level 3 dalam waktu dekat.
Sebelumnya untuk mencapai target kekebalan kelompok,
Pemprov DKI membuat aturan yang mewajibkan pelanggan sektor usaha di bawah naungan Dinas Pariwisata untuk divaksinasi.
Beberapa sektor tersebut antara lain hotel, salon, dan restoran.
Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Disparekraf DKI mengizinkan restoran kafe outdoor dan salon beroperasi selama PPKM level 4 di ibu kota.
Syarat yang wajib dipatuhi yakni karyawan sudah divaksinasi COVID-19.
Kewajiban membawa sertifikat vaksin juga berlaku untuk kegiatan nyalon dan cukur rambut.
Salon dan barbershop yang memiliki lokasi tersendiri dan tidak berada di mal diizinkan beroperasi.
Pada 26 Juli lalu, PD Pasar Jaya juga menetapkan aturan wajib menunjukkan bukti vaksinasi.
Ketika memasuki wilayah pasar.
Syarat vaksinasi yang bersifat mutlak membuat sejumlah pengunjung yang tidak dapat menunjukkan bukti vaksinasi.
Terpaksa mengurungkan niat berbelanja.